Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan belum menjelaskan secara terperinci saat ditanya berdasarkan nama bakal calon presiden yang ada, ke mana arah dukungan koalisi PAN.
Dengan nada bercanda, ia hanya menjawab singkat, Belanda masih jauh.
Hal ini disampaikan Zulkifli Hasan setelah menghadiri acara eksibisi Jakarta X Beauty 2023 di JCC Senayan, Jakarta Pusat pada Sabtu sore.
Ketua Umum PAN yang sekaligus menjabat Menteri Perdagangan tersebut mengatakan masalah deklarasi dukungan kepada bakal capres masih menunggu waktu sekitar sebulan lagi.
Dengan nada bercanda, Zulkifli menyebut deklarasi koalisi tidak perlu buru-buru karena Belanda masih jauh. Koalisi tunggulah.
Sebulan lagi, sabar dikit, Belanda masih jauh ya. Yuk, makasih.